Tapi kebanyakan dari kami di sini kalau untuk makanan kita delivery ya.
Jumlahnya nggak tahu ya Pak.
Jadi kita pengen nguap aja juga.
Yang pertama, kenali identitas usaha pemilik.
Namun berbeda dengan minyak kemasan yang relatif terkontrol karena dapat disimpan dalam waktu cukup lama.
Terus ada pemain Jepang.
DNA merupakan molekul berupa rantai yang identik ada di setiap sel manusia.
Akhirnya kasih apa, bingung, akhirnya ya udah karena gue ada.
Godaan untuk menetap di Jakarta memang besar.
Ini biar agak ada sedikit manisnya juga, penyeimbangnya.
Yang kami hormati Bapak Wakapolda Banten.
Banyak hal yang kita belajar juga dari dia kan.